Saat menggelar gladi bersih upacara menjelang peringatan hari ulang tahun TNI Angkatan Udara yang ke-70 pada 9 April nanti.
Dua prajurit Paskhas meninggal dunia.
Keduanya tewas karena gagal mendarat saat terjun payung.
Kedua penerjun payung itu adalah Pratu Supranoto dan Kopda Beni.
Sebelumnya para penerjun ini terjun dari ketinggian 10.000 kaki dari pesawat Hercules C-1.
Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Udara Marsekal Pertama Dwi Badarmanto menjelaskan.
Salah satu penerjun mengalami masalah dengan talinya saat proses penerjunan.
Akibatnya, penerjun tersebut mendarat di atas rumah warga.
Sementara itu, penerjun lainnya mendarat saat kondisi angin di sekitar pangkalan udara bertiup cukup kencang dan jatuh di landasan.
Keduanya meninggal setelah dilarikan ke Rumah Sakit Angkatan Udara Esnawan Antariksa, Jakarta.
Karena satu tali parasutnya membelit, kita lihat bahwa penerjun sudah berusaha.
Untuk menarik ke sana, untuk merecover.
Tetapi tidak bisa, kemudian jatuh di satu rumah di Halim.
Kemudian yang satu karena itu impact pada saat dia mendarat, angin pas gede. Direct.